Saudara, kamera pengawas CCTV merekam keributan antara pengunjung dengan petugas keamanan kafe di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Atas peristiwa ini, seorang pengunjung kafe meninggal dunia akibat luka tusuk.
Keributan terekam CCTV yang berada di luar sebuah kafe.
Diduga dipengaruhi minuman alkohol, sejumlah orang terlibat cekcok hingga berbuntut pengeroyokan.
Atas peristiwa ini, pengunjung kafe yang berinisial AM meninggal dunia akibat luka tusuk di bagian perut dan tangan.
Polisian sektor Mampang telah mengamankan 4 orang pelaku.
Salah satunya merupakan pelaku penusukan yang bekerja sebagai security cafe.
Banget, ngeri banget. Usai menyerahkan diri ke Polsek Mampang Prapatan Kamis petang.
Pelaku berinisial SS langsung menjalani pemeriksaan oleh penyidik.
Diketahui SS merupakan security yang terlibat pengeroyokan.
Sekaligus melakukan penusukan terhadap salah satu pengunjung kafe berinisial AM.
Penyidik bersama SS mencari barang bukti pisau yang digunakan untuk menusuk korban yang sempat dibuang ke Taman Kemang pada saat kejadian.
Kejadian bermula saat korban memecahkan botol minuman lalu berujung pada keributan.
Tersangka utama atas nama SS.
Yang melakukan penusukan kepada korban AM berdasarkan hasil keterangan adalah untuk melumpuhkan korban AM.
Karena dirasa korban AM selalu melawan dan berusaha untuk memukul para security yang ada di situ.